Terus Abah ke mana?
HP-nya diambil sama orang.
Tapi si Abah dikemanain ya?
Nauzubillah min dzalik.
Ini membingungkan. Di telepon nyambung, tadi diangkat, tapi lain si Abah.
Mending kita ke tempat Abah sama Kobar.
Tuh, kelihatan banget tuh, kelihatan.
woy balik ke sini lo

Dong motornya.
Rasanya. Bangun. Gimana motor temen gua? Balikin sekarang.
Wih, jangan dibawa motornya, Bang.
Siapa pun tolongin gue.
Sayang, berhenti dulu di sana.
Ini ada apa?

Terus teman-temannya pada gebukin.
Mau ke rumah Raya, Tante.
Bantuin Raya cari abangnya, abangnya hilang.
Ngapain orang tua dicari?
Ntar

sebenernya dia tuh hilang
Tante.
aku pengen juga bu
Abahnya tuh hilang, tapi aku sama teman-teman aku takutnya abahnya Raya diapa-apain sama orang jahat.
Hilangnya kan nggak jelas soalnya.
Boleh ya, Tante?
Tante kenapa sih, masa gak boleh?
Kasihan tahu Raya, ibunya udah meninggal. Sekarang abahnya juga hilang.
Ngapain sih? Kamu pakai ngurusin urusan orang lain segala.
Udahlah, ngapain sih pakai nyari-nyari orang tua hilang segala macem.
Lagian ya, tante lagi mikir nih, jangan-jangan kamu tuh cuman mau manfaatin hal ini.
Supaya kamu bisa pergi sama cacing kremi Ian itu.
Mau bantuin Raya cari bapaknya, cari abahnya.
Enggak sih, sama temen-temennya Meli.
Sama Ian juga dong kalau kayak gitu.
Ya iyalah, enggak.
Tante nggak ngizinin kamu pergi.
Ya, hari ini mendingan kamu temenin tante belanja keperluan rumah udah pada habis semuanya.
Ya Tante, Meli mau ke rumahnya Rai ya.
Nggak bisa. Cuma ada dua pilihan.
Kamu ikut tante pergi belanja atau kamu tinggal di sini tante kunciin.
Ya udah deh, Meli ikut Tante.
Ini udah gak mungkin bangun. Kalau nggak kita bawa aja, Pak.
Sayang, kayaknya nggak bisa deh. Gini,
Kamu ada minyak angin nggak?
coba kita kasih deh
Aduh, aduh, sadar.
Yaudah kita bawa ke rumah sakit ya. Gini.
Mendingan dibawa ke rumahku aja.
aku ada obat obatan kok di rumah
ayo yuk yuk kita cari tangsi
Neng kangen Abah.
Nak.
Handphone Abah aktif.
Handphonenya Abah aktif, Om.
Belum juga nyambung.
Jadi angkat eh.
Neng lo coba lo pikirin.
Iya. Bah, halo, Bah, Abah. Abah. Tapi lain suara si Abah itu mah. Iya itu mah, asa bukan suara si Abah itu mah. Beda. Ini siapa ya? Itu siapa?
Kalau yang ngangkat telepon Abah itu orang lain.
Berarti handphone Abah udah diambil sama
Diambil sama orang. Oh, tapi siapa dikemanain ya? Aku diculik orang. Naudzubillah.
Bingung euy. Ini membingungkan. Di telepon nyambung tadi diangkat, tapi lain si Abah.
Om, mending kita ke tempat Abah sama Kobar balapan lagi yuk.
Kita ke sana, terus kita cari ya siapa tuh ada bukti.
Kalau malam tadi kan gelap gak kelihatan. Siapa tahu ada petunjuk gitu.